Mungkin secara nasional di Februari mungkin 1 jutaan, nanti di bulan Maret 1,9-an, kira-kira itu. Sehingga kalau produksi dari petani, dari panen ada, artinya apa? Stoknya melimpah. Kalau stok melimpah, permintaan tetap, artinya harga akan
Itulah pernyataan Presiden Joko Widodo saat memastikan stok dan harga pangan di Pasar Wonokromo, Surabaya, Jawa Timur, 18 Februari 2023 lalu.
Pasokan beras Indonesia saat ini terus bertambah karena Indonesia sudah mulai memasuki panen raya padi sebagai bahan pangan pokok masyarakat Indonesia.
Jawa Timur, Jawa Tengah, Jawa Barat, dan Sulawesi Selatan adalah provinsi penghasil padi di Indonesia yang telah memasuki masa panen pertengahan Februari 2022.
Salah satu daerah yang telah masuk masa panen adalah Subang.
Kabupaten yang terletak di Provinsi Jawa Barat ini.
Terkenal sebagai salah satu sentra produksi padi.
Beradu dengan suara kincir, alunan doa sayup terdengar berbisik di bawah sang angin.
Ranumnya bulir padi menguning mengiringi senyum sang petani menyambut panen sebentar lagi.
Wahri, petani sekaligus sesepuh adat Kampung Banci, Kecamatan Ciater, Subang ini.
Merapal doa syukur atas suburnya padi yang ia tanam sejak 4 bulan lalu.
Sebelum panen, Wahri mempersiapkan daun tebu, kemenyan, kolang kaling, pisang, dan bahan sesaji lainnya.
Tidak lupa Wahri memetik beberapa tangkai padi terbaik yang bakal dijadikan sebagai ibu padi yang diletakkan di atas kain putih.
Nitip padi itu ya Bapak.
Di antara kampung adat tos biasa lah gitu.
Ya, meuceut padi gitu ya teras.
Mipit padi itu jadi istilahnya ingin pamit gitu.
Pamit teh istilahna tadi mah ai istilahna melak mah nitipkeun.
Ari ngala mah cenah pamit gitu.
Tah aya istilahna bapak teh tadi teh pamit gitu.
Sri Pohaci dikenal sebagai dewi kesuburan dan dewi padi di masyarakat Banci.
Kepercayaan kepada dewi ini ditampilkan dengan budaya dengan berbagai hasil bumi.
Sebagai sesaji di sebuah tempat di pinggir pematang sawah yang akan dipanen.
Beberapa orang petani yang tergabung dalam kelompok tani mandiri khusyuk berdoa agar hajat petik padi berjalan lancar kali ini.
Tidak lupa ayam goreng, tumpeng, dan makanan ringan disajikan demi menunjukkan rasa syukur kepada Tuhan atas rezeki suburnya tanaman padi tahun ini.
Sejauh mata memandang, padi menguning terhampar luas di lahan persawahan Pringkasap, Kecamatan Pabuaran, Subang, Jawa Barat.

Ketua Kelompok Tani Mandiri mengaku gembira padi yang ditanam sejak 4 bulan lalu tumbuh dan berbuah dengan sempurna.
Oleh karena itu, ia bersama dengan anggota kelompoknya menggelar sedekah bumi menyambut panen Februari ini.
Setelah rangkaian penghormatan terhadap Dewi Sri, kaum ibu para pemetik padi mulai memasuki sawah.
Tangan-tangan terampil lincah memotong.

Beberapa tangkai padi yang dipetik mulai digebot dan dirontokkan.

Mesin, padi berisi yang telah terontok dipisahkan dari yang hampa.
Sebagai wujud kebersamaan setelah panen, semua berkumpul untuk makan bersama.
Nasi tumpeng ikan asin, sambal dan sayuran segar terasa nikmat menghalau dahaga panen kali.

Rasa lelah merawat padi terhapus rasa bahagia di kala panen tiba.
Kebahagiaan juga terpancar dari wajah Edon, petani di Kecamatan Buaran, Subang.
Akhir Februari ini dirinya bersyukur sawah tada hujan yang ia tanam padi siap untuk dipanen.

Padi di lahan seluas 3 hektare yang ia miliki tumbuh dengan bagus karena hujan terus turun sehingga menghemat ongkos pompa air irigasi.
Alhamdulillah di Februari ini saya bisa.

Biarpun cuaca ekstrim begini, ya masih alhamdulillah masih dibeli sama tengkulak seharga 5.500 per kilo.
Harga Rp5.500 per kilogram gabah kering panen membuat dirinya mengantongi penghasilan kotor sekitar 60 juta rupiah pada panen kali ini.
Sebelum memperhitungkan penyusutan sekitar 18 hingga 20%.
Dengan perhitungan tersebut, Edon mengaku mendapatkan keuntungan sekitar 5,5 hingga 5,8 juta rupiah setiap bulan.
Kebahagiaan juga terpancar dari wajah Yanto.
Grek. Petani penggarap ini mendengar harga gabah kering panen mencapai Rp5.500 per kilogram.
Dengan harga yang bagus saat ini, dirinya terbayang bakal menerima rupiah bagian panen lebih tinggi.
Apalagi rata rata sawah yang dipercaya sang pemilik lahan untuk digarap telah ditanami padi varietas unggul.
Yang mampu panen di atas 6 ton per hektare dengan irigasi teknis dan sederhana.
Sekarang di bulan Februari ini panen alhamdulillah ya harga nyampe 55.
Ya berarti aku kebagiannya itu 2.000 ya per kilo.
Jadi alhamdulillah aku senang nih.
Jadi buat kebutuhan istri, keluarga di rumah itu cukup ya.
Ya kalau bisa mah itu setiap musim harga itu jangan sampai turun terus lah.
Kalau bisa mah naik dikit lah gitu, nyampe 600 berarti 6.000 per kilo gitu kalau bisa itu.
Petani padi di Subang sebagian besar menanam.
Varietas Inpari 32 dan M70D.
Selain tahan terhadap perubahan cuaca yang terjadi saat ini.
Varietas itu mempunyai potensi panen hingga 8 ton per hektare.
Kenapa menggunakan Inpari 32 dominannya dengan M70 yang sekarang ini?
Itu lebih hasilnya itu lebih bagus.
Lebih tahan dari serangan hama juga.
Yang pasti itu kan kalau petani itu maunya hasil ya Pak ya.
Hasil lebih bagus gitu.
Jadi produktivitasnya itu akan lebih meningkat.
Dan itu akan lebih meningkatkan kesejahteraan daripada petani itu sendiri.
Selain penggunaan varietas unggul untuk mengefektifkan hasil panen.
Petani di Pabuaran Subang saat ini menggunakan mekanisasi saat panen.
Agar hasil dan keuntungan lebih maksimal.
Untuk pemanenan sekarang itu udah menggunakan cara mekanisasi.
Yaitu dengan menggunakan combine harvester.
Kelebihan dari menggunakan combine harvester.
Itu adalah pertama hasil panen itu lebih bagus.
Lebih bersih, lebih cepat.
Jadi dalam satu hari dengan menggunakan combine harvester.
Di lahan yang seperti ini di sini.
Itu bisa 3 sampai 5 hektar per hari.
Dengan program optimalisasi peningkatan indeks pertanaman atau OPIP.
Dalam satu tahun, petani diharapkan dapat menanam padi hingga 4 kali.
Program ini dinilai tepat untuk mempercepat peningkatan produktivitas lahan pertanian.
Demi kesejahteraan petani.
Menurut data BPS, luas panen padi pada bulan Februari dan Maret 2023 di Kabupaten Subang. Dia bukan this year dia dengan artis juga.
Berpotensi mencapai 18.117 hektare.
Ya, insya Allah Mas, tentunya mudah-mudahan 2 bulan ini.
Seperti halnya yang sudah kita lihat bersama.
Itu 2 bulan ini akan panen seluas 18.000 hektar.
Rata-rata petani kami itu hanya mampu saat ini 6,5 ton dalam 1 hektar.
Sehingga insya Allah mudah-mudahan 117.000 ton itu akan dihasilkan gabah oleh petani kami.
Sehingga saya optimis yang pertama untuk kebutuhan masyarakat Kabupaten Subang.
Yang kedua tentunya akan banyak lebihnya tuh untuk wilayah sekitar Subang.
Bahkan mungkin ke DKI.
Namun saya harapkan mudah-mudahan pemerintah betul-betul mampu mempertahankan harga gabah kering.
Sebab ya biar petani kami biar untung dong.
Berdasarkan data BPS, selama tahun 2021.
Tiga kabupaten tertinggi penghasil padi adalah.
Indramayu, Karawang, dan Subang.
Yaitu Jawa Timur, Jawa Barat, Jawa Tengah, Sulawesi Selatan, Lampung, dan Sumatera Utara.
Dengan luas panen padi tahun 2022 sebesar 10,45 juta hektare.
BPS mencatat produksi padi nasional selama tahun mencapai 54,75 juta ton.
Atau mengalami kenaikan 0,33 juta ton dibanding tahun 2021.
Kecukupan pangan adalah salah satu kepentingan nasional yang harus mendapatkan perhatian semua pihak.
Ketersediaan lahan baku dan pengelolaan pertanian harus dijaga untuk memenuhi kebutuhan masyarakat di seluruh wilayah Indonesia.
Bukan hanya di Jawa dan Sumatera.
Kita harus melihat bahwa kepentingan nasional itu tidak hanya di Jawa.
Dan di ya pulau lainnya.
Ingat bahwa lahan kita makin sempit, jumlah orang makin banyak.
Oleh karena itu lahan yang masih sangat tersedia dan bisa ditanam adalah di Kalimantan, termasuk Kalimantan Tengah ini.
Menteri Pertanian berharap 14 hari setelah panen.
Petani dapat segera melakukan penanaman kembali lahan sawah dengan varietas padi unggul.
Yang tahan perubahan iklim.
Serta cuaca ekstrim.
Selain lahan, mekanisasi dan intensifikasi diharapkan dapat membantu petani memaksimalkan produksi pangan di dalam negeri.
Sehingga keterjangkauan harga pangan dapat dirasakan semua lapisan masyarakat.
Hangat. Semua pasti suka. Apalagi di saat musim hujan seperti ini. Nasi hangat cocok disandingkan dengan
Ya, Indonesia terkenal dengan berbagai kuliner berbahan beras.
Berbagai menu olahan biji padi ini wajib tersedia di restoran maupun di dapur kesayangan Anda.
Berbagai merek beras pun mudah dibeli dan tersedia lengkap di toko maupun pasar di sekitar Anda.
Nah, berapa banyak beras yang dikonsumsi masyarakat?
Satu bulan kurang lebih kami sekeluarga berempat, habis.
setelah dua bulan kami ber
10 kilo.
Kemudian penggunaan beras hanya untuk masak nasi.
Untuk saat ini kita masih banyak stok karena 3 bulan sekali kita selalu pulang kampung dan selalu dibawakan beras sama orang tua dari rumah.
Biasanya kita stok beras per bulan itu sekitar 10 kilo untuk 3 anggota keluarga, satu anak, dua orang tua.
Terus biasanya cuma dimasak untuk nasi aja untuk konsumsi sehari-hari.
Saat ini masyarakat mudah mendapatkan beras di pasaran.
Sebagai bahan pokok pangan, rata-rata setiap rumah tangga menyimpan cadangan beras untuk kebutuhan keluarga.
Berdasarkan survei cadangan beras nasional BPS dan Kementerian Pertanian pada Juni 2022.
Rata-rata stok beras di rumah tangga konsumen berada di kisaran 9 hingga 10 kilogram.
Adapun di rumah tangga produsen atau petani padi antara 300.
Salah satu beras yang memiliki harga cukup tinggi adalah beras khusus.
Beras dengan produksi, karakter, dan perawatan tertentu menjadi salah satu pilihan konsumen.
Beras organik misalnya.
Beras yang dihasilkan padi yang ditanam tanpa campuran bahan kimia ini. Ini
Mempunyai harga lebih tinggi dari beras medium dan premium yang ada di pasaran. Tiada beras, tepung beras.
Petani milenial Didi Mulyadi mengaku permintaan beras organik.
Yang ditanamnya semakin hari semakin tinggi.
Bahkan saat ini dirinya mampu memberi peluang kerjasama.
Kepada 15 petani pemilik lahan di Desa Pringkasap, Pabuaran, Jawa Barat.
Untuk menanam padi organik.
Kalau varietas yang kita pakai itu kita ada banyak ya.
Karena kita menyesuaikan dengan permintaan pasar.
Kita ada Inpari 32, Inpari 24, terus kemudian ada Sertani, Ciherang.
Terus ada juga beras hitam lokal.
Nah, itu disesuaikan dengan permintaan pasar.
Di mana pasar meminta produksi apa, varietas apa, ya itu yang kita tanam.
Karena harga jual yang kita harapkan itu lebih tinggi daripada harga pasaran pada umumnya.
Jadi kita menyesuaikan dengan permintaan pasar.
Tiga jenis beras yang diproduksi mahasiswa semester akhir Institut Pertanian Bogor ini.
Dijual secara daring mulai 20 hingga 35 ribu rupiah per kilogram.
Harga beras khusus ini menembus
Dua kali lipat dari harga eceran tertinggi beras medium.
Yang ditetapkan pemerintah sebesar Rp9.450 per kilogram.
Deddy menambahkan perbedaan budidaya padi organik dengan konvensional adalah.
Semua sarana produksi menggunakan bahan organik dari awal sampai akhir.
Termasuk penanganan setelah panen.
Budidaya khusus beras tersebut membuat petani dapat menentukan harga.
berdasar data bps dalam kondisi beras tersebut
Dalam survei Susenas Maret 2018.
Masyarakat Indonesia per kapita rata-rata mengkonsumsi beras sebesar 6,6 kg per bulan di rumah tangga.
Dalam setahun konsumsi beras per kapita masyarakat Indonesia mencapai 81,04 kg.
Berdasar data terbaru yang dirilis BPS 1 Maret 2022.
Luas panen padi nasional tahun 2022 adalah sebesar 10,45 juta hektare.
Angka tetap tersebut naik 0,04 juta hektare dari tahun sebelumnya.
Dari luas panen tersebut, produksi padi nasional 2022 mencapai 54,75 juta ton.
Naik 0,33 juta ton dibanding tahun 2020.
Khusus Januari hingga April 2023, BPS mencatat.
Angka potensi luas panen padi nasional mencapai 4,51 juta hektare.
Dengan potensi produksi padi sebesar 23.
Setiap tahun kita tuh ada yang namanya surplus.
Surplus itu adalah hasil produksi padi pada saat tahun itu dikurangin dengan perkiraan konsumsi.
Konsumsi kita diperkirakan sekitar 2,5 juta ton.
Nah, dari pengurangan itu dari 5 tahun 2019 yang BPS mengukur dan baru.
Hingga 2022 tadi itu terjadi.
Surplus lebih dari 1 juta.
Berdasarkan catatan BPS, produksi beras nasional 4 tahun terakhir berkisar 31 juta ton.
Pada tahun 2022, produksi beras nasional mencapai 31,54 juta ton.
Angka tersebut naik tipis dibanding tahun 2021 sebesar 31,36 juta ton.
Sebagai informasi aktual.
Angka sementara produksi beras Januari.
2023 adalah sebesar 1,33 juta ton.
Selanjutnya di Februari, produksi beras mencapai 3,68 juta ton.
Dan akan mencapai puncaknya pada Maret sebesar 5,27 juta ton.
Adapun pada April 2023, produksi beras akan kembali menurun seiring akan berakhirnya panen raya.
Di kisaran 3,51 juta ton.
Cadangan beras itu pasti ada.
Yang pertama Dedi Pitani.
Yang namanya rumah tangga produsen.
Yang kedua, pasti beras itu ada di pedagang.
Ketiga pasti ada di penggilingan. Ya kan?
Nah, kalau kita lihat, kalau komposisi di cadangan beras di rumah tangga.
Itu persentasenya itu cukup dominan.
Di situ, Mas.
Terus di Bulog itu.
Jadi cadangan beras kita itu.
Institusinya itu ada di rumah tangga.
Sesuai rapat terbatas Jumat 24 Februari 2022.
Menteri Pertanian Syahrul Yassin Limpo menjelaskan.
Presiden secara detail mengecek ketersediaan beras dan komoditas lainnya.
Dalam rangka menjaga ketersediaan kebutuhan pokok.
Jelang Ramadan dan Idul Fitri mendatang.

berapa panen kita terhadap kaki

berapa panen kita terhadap kaki

Untuk kesiapan beras.
Pada Januari, Februari sampai Maret.
Dan ya.
Ini karena berkait dengan Kementan.
Akan ada panen raya sekitar 1 juta hektar.
Pada bulan Februari.
Masuk Maret ini, sehingga peak.
Dari panen raya akan terjadi.
Di sekitar ini.
Oleh karena itu tentu ketersediaan ini tidak.
Tidak hanya berjalan sendiri.
Harus diikuti dengan tentu distribusi.
Distribusi dan lain-lain sebagainya.
dari beras itu bisa juga dicapai

Sang surya tampak malu menyinari bumi.

Sejuk menemani gerak cekatan jari petani.
Panen adalah saat yang paling dinanti petani.
Terbayang jerih payah merawat tanaman padi.
Selama hampir 100.

Terbayar ketika pundi rupiah.
Mulai mengalir deras ke kantong.
Sang petani.
harga tinggi antara rp lima enam

Per kilogram gabah kering panen.
Menjadi asa terbesar petani di bulan Februari ini.
Ya, masya alhamdulillah.
Pas dibeli sama tengkulak.
Seharga Rp5.500.
seharga rp lima lima ratus per kilo
edon mengaku menggunakan mesin
Don mengaku menggunakan mesin.
Combine harvester di lahannya untuk
Mempercepat panen.
Dengan alat tersebut, panen tertanam padi.
Seluas 1 hektare hanya membutuhkan waktu.

Jika dilakukan secara manual.
Maka dibutuhkan waktu 12 jam.
dengan tenaga panen dua puluh orang
20 orang.
Dengan luas yang sama.
Padi hasil panen selanjutnya dijemur.
Selama 3 sampai 4 hari.
Untuk mengurangi kadar air.
Jika dilakukan secara tradisional, pengeringan.
Hasil panen dijemur dengan mengandalkan.
Di musim hujan seperti saat ini.
Kualitas padi yang belum kering dalam 2 hari.
Dapat mempengaruhi mutu beras.
Jamali, pemilik usaha penggilingan padi.
Jadi makmur di pusaka.
Nagara Subang mengatakan saat ini.
Dirinya berani membeli gabah kering.
Dari petani 5.500.

Namun karena di bulan Februari.
Curah hujan cukup tinggi.
Maka dirinya harus mengeluarkan biaya ekstra.
Untuk operasional pengering gabah.
Gabah basah atau setengah basah.
harus dikeringkan selama dua puluh empat jam

Ongkos yang timbul dari proses pengeringan.
Sekitar Rp2.500 per kilogram.
Sebagai biaya energi bahan bakar pengering.
sebagai biaya energi bahan bakar pengering
Kalau di bed kita mengirit.
Hose satu.
tenaga kerja sedikit
kalau di penjemuran
Tenaga kerja sedikit. Kalau di penjemuran.
Mundur, terus kadang-kadang ada curah hujan.
kadang kadang ada curah hujan
Kena hujan jadi patahannya banyak.
Cost-nya agak turun dikit.
Kalau misalkan dapat.
Bed itu.
Itu bagus, berasnya bagus.
Padi yang sudah kering dari bed dryer plate.
Digiling untuk dibuang kulit keluar.
Untuk menghasilkan beras medium.
Padi yang baru dikupas harus memasuki.
Mesin poles dua kali.
Untuk menghilangkan kulit ari atau bekatul.
Adalah beras premium.
Maka beras tersebut harus dipoles sekali lagi.
Untuk memastikan kebersihan.
Kecerahan dan keutuhan bulir beras.

Mengingat keterbatasan gudang penyimpanan.
Beras-beras tersebut segera dikirim.
Ke pedagang besar di Jabodetabek.
Maupun ke pedagang besar di Sumatera.
Beras tersebut dijual.

Ratus hingga Rp9.200 per kilogram.
Tergantung kualitas di penggilingan.
Dan biaya pengiriman dipastikan akan.
Meningkatkan harga eceran beras tersebut.
Di konsumen akhir.
Data BPS menunjukkan.
Harga gabah kering panen di bulan Januari.

Dan gabah kering giling.
mencapai rp enam enam ratus lima belas per kilogram

Adapun harga gabah kering panen.
Di bulan Februari turun.
Menjadi Rp5.855 per kilogram.
Dan gabah kering giling.
Turun menjadi Rp6.557.
kalau harga gabah di tingkat petani itu tinggi
Kalau harga gabah di tingkat petani itu tinggi.
Ditransmisikan ke harga beras di level konsumen.
Yang tinggi juga gitu.
Kalau harga gabah di level petani turun,
Itu tidak langsung di.
kalau harga gabah di level petani turun
Kan menjadi harga beras di level konsumen turun.
Jadi disparitasnya, marginnya tambah besar.
Dan siapa yang menikmati ini?
Tentu bukan petani.
Sebagai informasi, rata-rata harga beras di tingkat pedagang besar atau grosir.
Di bulan Januari tahun 2023 tercatat berada di harga Rp11.647 per kilogram.
Sedangkan di bulan Februari, harga beras justru mengalami kenaikan di harga Rp11.990 per kilogram.
Stok padi dan gabah menjadi kunci ketersediaan beras untuk menjaga daya beli masyarakat.
Menjelang Ramadan dan Hari Raya Idul Fitri.
Dari ketersediaan dari buffer stock yang ada, dan secara umum ketersediaan ini dalam neraca yang ada. Neraca kita sampai dengan Maret, alhamdulillah cukup tersedia.
Dan ini berarti bahwa logistik-logistik untuk distribusi harus kita benahi, perbaiki.
Dan kerjasama dengan pemerintah daerah, para gubernur dan para bupati akan berjalan.
Selain masalah harga, keberpihakan negara kepada petani dapat ditunjukkan.
Dengan penguatan serapan produksi pertanian.
Dalam negeri. Keseimbangan ini harus dijaga demi keberlangsungan hidup 27.
Juta rumah tangga petani di Indonesia, termasuk 13,16 juta petani padi.
Dengan rata-rata kepemilikan lahan di bawah setengah hektare.